Yang jelas poros itu saya kira dua ya, Pak Jokowi satu, Pak Prabowo satu, saya kira itu.
Poros ketiga secara matematis mungkin, tapi perlu keajaiban.
Saya tidak bisa mengatakan ada poros ketiga atau berapapun poros yang akan ada di pemilu.
Sekali lagi, saya melihat semua partai politik akan melakukan kerja mencoba membangun koalisi.
Yang jelas koalisi itu adalah sebuah keniscayaan ketika tidak ada satu partai pun yang memiliki cukup tiket untuk mengusung capres atau cawapresnya sendiri.
Tentu ya kalaupun kami berharap bisa berkoalisi dengan Gerindra, tentu juga akan pada gilirannya Gerindra juga akan berkomunikasi dengan PKS.
Apakah memang nanti pihak Gerindra akan mengambil.
Cawapres dari PKS atau mengambil dari yang lain, tapi tetap berkoalisi dengan PKS.
Itu juga bagian dari yang belum final.
Itu mazhab ini di PKB lebih dikenal dengan mazhab teh manis.
Apa pun makanannya, Teh manis minumannya. Itu minumannya.
Nah, madhab ini sangat kuat, siapa pun capresnya, Cak Imin harus wapresnya.
Terima kasih Anda masih bersama kami, Mas Karding itu.
Siapa pun capresnya, cawapresnya harus Cak Imin.
Itu ngeri banget itu statement itu.
Jadi PKB itu harga mati cawapres Muhaimin Iskandar. Kalau enggak.
Itu konteksnya sama kotel efek sebenarnya.
Di mana dalam beberapa pengalaman negara-negara di Ecuador, Prancis, bahkan Indonesia walaupun tidak bersamaan ya.
Ketika pilpres dan pileg bersamaan itu memang agak ngeri-ngeri sedap itu kalau tidak ada nyalon presiden atau wapres.
Sebenarnya di situ konteksnya.
Caimin itu.
Jadi nggak harga mati?
Caimin nggak mau menurunkan.
Ya nggak harus jadi. Oh enggak, kita ini kan nggak berandai, kita usaha. Masa
Sebagai manusia kita usaha dong.
Kita punya ketua umum ini dicalonkan dan nanti akan dideklirkan.
Ya kan? Ya kita harus usahakan bagaimana caranya.
Deklarasinya kemarin udah katanya di forum Pemred katanya. Saya mendeklarasikan diri sebagai calon presiden itu nggak perlu ngundang wartawan-wartawan lagi.
Itu udah pentolan-pentolan wartawan ada di.

Ya dideklarasikan, ini kita perjuangkan. Jadi tidak boleh ada andai-andai, andai ini, andai itu nggak bisa, belum terjadi.
Ya kan? Jadi.
Jadi tawaran pertama Muhaymin Iskandar cawapres begitu.
Oh iya, kita menyadari penuh bahwa cawapres ini yang pilihan dan realistis dalam segala kajian kita.
Dan juga aspirasi yang ada, sehingga kita dorong ketua umum untuk berjuang mati matian bersama kita.
Kalau pada akhirnya Prabowo yang mengiakan Muhaymin sebagai cawapresnya, mungkin nyebrang nggak?
Kan belum terjadi. Nanti kita lihat.
Enggak, ini artinya harga matinya Muhaimin sebagai cawapres atau selamanya akan terus bersama Jokowi? Itu kan.
Kalau Mana yang dulu?
Hari ini dan rata. Mana prioritas
Rata rata keinginan masyarakat bawah sebagian besar stakeholder itu kita ke Pak Jokowi.
Imin atau tidak Imin yang jadi wapresnya.
Jangan dulu kita berandai-andai.
Ini mau dua-duanya repot juga nih politik. Politiknya nggak lentur.
Badannya Cak Imin nggak mungkin dibagi dua nanti ya kan. Jadi jangan berandai-andai.
Kita lihat saja, yang jelas bahwa effort kita, usaha kita, kita nyaman dengan Pak Jokowi.
Oke. Tapi juga mau Muhaimin sebagai cawapres.
Oh, sebaiknya dan kalau bisa kita sangat bersyukur.
kemudian ada lah kumpul kumpulnya
Adalah kumpul-kumpul kawan-kawan Demokrat, PKB, dan PAN. Itu cerita soal poros ketiga.
Entah itu serius atau itu testing the water, ngundang wartawan dan lain sebagainya.
Untuk mana tahu kalau misalnya bisa jalan, jalan benar.
Mungkin nggak alternatif poros ketiga itu terjadi?
Mau cerita soal itu.
Sebenarnya kita ini antar sekjen-sekjen sering ketemu, Pak, rutin.
Kadang-kadang ada yang insidental, kadang-kadang yang parsial, tergantung koalisi. Misalnya bicara soal pilkada daerah, itu kita ketemu.
Apalagi isu-isu penting kita selalu ketemu.
Dan kemarin itu ketemu di DPR, ayo ngopi, ngopi, terus lanjut lagi, ya lanjut lagi, ternyata ada teman-teman media.
Jadi poros ketiga itu muncul dari siapa?
Poros ketiga sebenarnya menurut saya ya sama dengan komentar tadi Pak Zul, siapa.
Apa itu keajaiban? Terjemahannya seperti apa?
Sangat sulit karena sangat panjang, masih butuh proses panjang. Karena apa? Kan gini, Gerindra dan PKS sudah hampir pasti menetapkan diri.
PAN, PKB, Demokrat. Sementara PKB kan udah ngomong, kira-kira itu sebagian besar sudah ke Pak Jokowi.
tinggal demokrat dan
Nggak cukup, apalagi.
Apalagi kalau Demokrat sudah juga ke Pak Jokowi, jadi nggak mungkin kan.
Nah, jadi saya kira yang realistis ke depan itu antara Gerindra PKS dan.
Nah, ini sebenarnya cerita realistis, pragmatisme, atau memperjuangkan platform partai, perjuangan awal partai, atau yang berpihak. saya kira
Untuk bicara Indonesia tentu semua dibicarakan.
Kita bicara soal Indonesia masa depan.
Kita bicara soal bagaimana berdemokrasi, bagaimana pendidikan politik, bagaimana membangun bangsa.
Saya kira nggak mungkin kita partai meninggalkan itu.
Bagaimana sayap kiri? Ini kan katanya PKS sama Gerindra sudah hampir pasti.
Ada 5 partai yang memberikan dukungan penuh kepada Presiden Jokowi sekarang untuk maju kembali.
Lepas dari ada partai yang baru mau maju juga sudah mencalonkan Jokowi seperti PSI dan juga Perindo gitu ya.
Enaknya gimana nih PKS Gerindra ini masih ada tiga yang agak-agak gamang, galau.
Saya jelasin sedikit, saya jelasin sedikit. Ya, gimana?
Jadi kenapa kami punya dasar bahwa Gerindra sama PKS menutup diri?
Dalam berkoalisi ini mempertimbangkan beberapa hal.
Satu suara dalam pemilu.
2014. Kedua.
Elektabilitas figur.
Ketiga, suara berdasarkan.
Suara partai berdasarkan hasil-hasil survei sekarang.
Demokrat itu partai nomor 4 terbesar waktu pemilu 2014.
Punya figur AHY yang elektabilitas capres dan cawapres yang cukup lumayan, apalagi di wapres.
Sekarang pun di survei-survei masih nomor 4.
Kalau gabung ke PKS dan Gerindra, ini kami terpaksa memundurkan PKS kesempatan untuk menjadi wakil presiden.
Sedangkan kami merasa hubungan PKS dan Gerindra sudah sangat dalam.
Karena figur AHY kita bisa beradu, ya.
Kan? Bahkan kita tidak.
tidak bisa mengatakan bahwa dalam 3 bulan ini tidak terjadi kejutan-kejutan.
Bisa saja AHY membuat kejutan dengan lompatan elektabilitas.
Yang bisa juga bersaing dengan Pak Prabowo misalnya.
Karena itu opsi dengan PKS dan Gerindra ya yang sudah sangat dalam itu sangat kelihatan sangat tidak mungkin.
Ya, kecuali terjadi perubahan. Padahal
Demokrat akan menerima kalau misalnya diterima di PKS, Gerindra jadi cawapres saja.

Pakemnya kan begitu sebenarnya.
Pakemnya seperti itu.
Itulah menutup diri, kalian nggak mau AHY jadi cawapres ternyata.
Ini layar di depan layar panggung atau di belakang layar? Kan.
Sudah disampaikan oleh Sekjen Partai Gerindra, Bang Ahmad Muzani.
Bahwa Partai Gerindra akan berkomunikasi dengan Demokrat, PKB dan PAN.
Di luar dengan komunikasi dengan sekutu kita yang sudah solid ini.
Dan juga untuk menentukan.
Calon wakil presiden nanti tentu Partai Gerindra akan bicara dengan PKS.
Lalu juga bicara dengan koalisi yang akan bergabung dengan kita.
Karena semuanya kan akan dihitung.
Tadi Ustadz Muzami sudah menyampaikan bahwa kita akan hitung bersama-sama.
Secara baik baik bahwa yang kemungkinan menangnya.
Itu yang akan diprioritaskan menjadi calon wakil presidennya Pak Prabowo.
Termasuk juga AHY kalau misalnya.
Kami membuka diri.
Kalau Demokrat mau bicara dengan kita, bergabung dengan kami.
Ini sebenarnya siapa yang menolak siapa sih sebenarnya?
Jadi mungkin Demokrat memang lebih merasa nyaman bergabung dengan Pak Jokowi.
Kan sudah menawarkan secara tersirat maupun tersurat.
Kita sudah, rakyat Indonesia sudah menyaksikan bahwa Demokrat sudah menyampaikan.
Kan jelas itu.
Di Rapimnas itu.
Nah, kalau kami bagi Gerindra dan PKS.
Kita membuka diri saja.
Dengan seluruh partai yang memang ingin bergabung dan mau bersama sama dengan kami membangun Republik Indonesia ini.
Jadi sebenarnya bukan ditutup Bang Andi, tapi.
Bukan menawarkan diri ya. Yang
Yang paling make sense karena kita berada di tengah adalah mencari pada orang yang punya elektabilitas tinggi dulu.
Kemungkinan menangnya itu ada.
Tapi jalannya nggak ada ke sini.
Karena sudah menutup diri dengan.
Di pilkada serentak ini.
Bahkan calon Demokrat.
Oh, ini cerita Jawa Barat.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Ini masih baper ternyata.
Kami akan kembali sesaat lagi.